Tiga kapal pencari ikan yang sedang melakukan bongkar muat di Pelabuhan Muara Baru, Jakarta Utara hangus terbakar.
Sempat terdengar suara ledakan dari kebakaran kapal tersebut.
Asap hitam membumbung dari kapal yang tengah terbakar di Pelabuhan Nizam Zahman, Muara Baru, Jakarta Utara.
Sejumlah nelayan dan pekerja pelelangan ikan yang berada di sekitar dermaga tampak berhamburan menyelamatkan diri.
Sebelumnya, saudara, sempat terjadi sejumlah ledakan saat kebakaran terjadi.
Api diduga berasal dari satu kapal dan kemudian merambat kedua kapal lainnya yang berada di sampingnya.